Mayoritas fraksi di parlemen menyetujui usulan penambahan anggota DPR periode 2019.
Panitia khusus rancangan Undang-Undang Pemilu akan mempertimbangkan.
Membahas bersama pemerintah agar usulan tersebut dimasukkan dalam RUU penyelenggaraan pemilu.
Usulan penambahan anggota DPR berasal dari fraksi Partai Kebangkitan Bangsa.
Dari 560 anggota, PKB mengusulkan penambahan 10 anggota baru di daerah pemilihan.
Mayoritas fraksi menilai penambahan anggota dewan periode mendatang diusulkan.
Karena jumlah penduduk Indonesia bertambah.
Sementara itu daerah pemekaran wilayah juga meluas.
Meski usulan ini dikritik banyak pihak, DPR berkilah.
Kinerja parlemen akan semakin efektif jika anggota DPR bertambah untuk mewakili aspirasi masyarakat.
Di dalam fraksi PKB itu sudah matang sehingga menjadi usulan yang kemudian dibawa oleh.
Disuarakan oleh Pak Lukman Edi.
Semangatnya adalah agar anggota DPR itu lebih bisa memikirkan kemajuan, perkembangan.
Memastikan kesejahteraan sampai di tingkat provinsi dan kabupaten.
Hari ini semua fraksi sedang mempertimbangkan usulan dari teman-teman NGO.
Perlunya penambahan anggota dewan 10 dari 560 menjadi 570.
Karena disesuaikan dengan teritorial yang luas, kemudian juga jumlah dapil.

Rapat Paripurna DPR Selasa siang mengesahkan revisi Undang-Undang mengenai MPR, DPR, DPRD, dan DPD.
Atau Undang-Undang MD3 menjadi RUU usul inisiatif parlemen.
Sekitar 300 anggota DPR hadir dan menyampaikan pandangan fraksi terkait RUU tersebut.
Koresponden CNN Indonesia Rifana Pratiwi melaporkannya untuk Anda.
Setelah ditunda beberapa kali, sidang paripurna DPR akhirnya tadi digelar dan menyepakati bahwa revisi Undang-Undang MD.

Menjadi rancangan undang-undang inisiatif DPR.
Namun sayangnya kami tidak bisa mengetahui apa saja pandangan dari 10 fraksi.
Karena tadi pimpinan sidang paripurna Fahri Hamzah mempersilahkan kepada perwakilan 10 fraksi.
Untuk menyerahkan pandangan fraksi secara tertulis.
Setelah paripurna tadi selesai digelar, kami sempat mempertanyakan kepada fraksi-fraksi.
Bagaimana sikap mereka terhadap revisi Undang-Undang MD 3.
Dan memang sikap-sikap fraksi di parlemen ini terbelah.
Seperti fraksi dari PDI Perjuangan dan juga fraksi Golkar serta Hanura.
Menginginkan agar penambahan kursi untuk wakil ketua DPR dan wakil ketua MPR hanya satu saja.
Sementara untuk fraksi Gerindra dan juga PKB serta fraksi Nasdem.
Menginginkan agar ada dua penambahan wakil ketua DPR dan juga wakil ketua MPR.
Nah, konstelasi politik di parlemen ini tentunya nanti akan berpengaruh pada pembahasan revisi Undang-Undang MD3.
Di Badan Legislasi.
Namun seperti apa nantinya PDI Perjuangan akan tetap mempertahankan bahwa ini adalah hak.
Sebagai partai pemenang pemilu untuk mendapatkan kursi wakil ketua DPR.
Dan juga kursi wakil ketua MPR.
Dari Jakarta, Rifana Pratiwi, CNN Indonesia.